Mainkan gamenya, dapetin plusnya.
Dia kemungkinan besar hilang.
Om juga sekarang bingung.
Kemarin Om sempat ketemu sama mantan istri Om.
Terus dia menanyakan keberadaan anak kami.
Sementara waktu itu yang Om tahu,
Dia yang membawa anak kami.
Soalnya kan kepala saya lagi luka.
Terus dokter Panji bilang katanya mau ngerawat kepala saya.
Sekalian mengontrol jantung saya.
Kepala kamu kenapa?
Kamu duduk di sini.
Kamu duduk di sini.
Kamu kan kepalanya lagi sakit.
Biar Om yang ambil nasi goreng buat kamu ya.
Udah, kamu duduk aja sini, ya.
Udah Om, gak apa-apa, biar saya aja Om.
Gak apa-apa, biar Om aja sini.
Om nggak.
Saya nggak sengaja beneran.
Udah, biarin, nggak apa-apa.
Udah nggak apa-apa, biar saya.
Ini aja biar saya aja.
Kamu ngelap baju saya pakai kain lap kotor begini?
Saya mesti berangkat.
Tambah kotor baju saya kan?
Sekali lagi saya minta maaf ya karena udah numpahin nasi gorengnya dokter.
Tapi mudah-mudahan dokter mau makan bekal yang udah saya buatin itu.
Kamu di mana, Aida?
Saya ada di sini tapi.
Saya nggak berani keluar.
Kamu keluar atau saya marah sekarang sama kamu.
Mungkin lebih baik saya pulang aja ya, dokter.
Saya di sini hanya nyusahin dokter aja.
Aromanya enak banget.
Mudah-mudahan rasanya sama. Ya.
Rasanya sih pasti enak, dokter.
Awas kalau nggak enak awas ya.
Saya berangkat dulu ya.
Kamu jangan pura-pura ya.
Aku masih nggak ngerti.
Kenapa Nena bisa mengira
Kalau anak kami ada di aku.
Waktu kami memutuskan berpisah.
Kan Nena yang memaksa.
Om, waktunya minum obat, Om.
Om jadi ngerepotin kamu terus.
Enggak ngerepotin kok, Om.
Kenapa kok kelihatannya lagi sedih?
Om cuma lagi kepikiran aja.
Sama anak Om yang dibawa.
Sama mantan istri Om dulu.
Dan sekarang Om nggak tahu.
Dia kemungkinan besar hilang.
Om juga sekarang bingung.
Kemarin Om sempat ketemu sama mantan istri Om.
Terus dia menanyakan keberadaan anak kami.
Sementara waktu itu yang Om tahu,
Dia yang membawa anak kami.
Kenapa nggak Om coba tanyain aja?
Maksudnya Om coba tanya tentang cerita yang sebenarnya, Om.
Kalau emang anaknya Om benar-benar hilang,
Terus siapa tahu polisi bisa nyari informasi tentang anaknya Om.
Insya Allah, mudah-mudahan.
Kok bisa ya kejadiannya sama kayak kejadiannya Bu Nena?
Apa jangan-jangan yang dimaksud sama Om Surya dengan mantan istrinya itu Bu Nena?
Saya minta Bapak menemukan orang ini secepatnya.
Ibu ingin saya mencari orang ini?
Ini kenapa berkas ini bisa ada sama Bapak?
Tapi ternyata memang dia orangnya.
Sebenarnya ini adalah berkas lama.
Berkas ini adalah mengenai kasus penculikan anak dan penjualan anak ke Amerika.
Dan orang ini, dia menjual anaknya ke Amerika.
Hanya untuk pengobatan jantungnya saja.
Jadi Bang Anas benar.
Surya yang udah menculik anakku dan bahkan dia tega menjual anak sendiri ke Amerika untuk mengobati jantungnya.
Kejam sekali dia itu.
Dia sama aja dengan iblis.
Pak, pokoknya saya minta Bapak untuk menjebloskan orang ini ke penjara.
Hukum dia seberat-beratnya.
Masalah biaya, saya akan bayar berapapun, Pak.
Baik, Bu. Bisa.
Kalau gitu nanti saya temuin Bapak lagi.
Dia percaya nggak?
Bapak kan dengar sendiri apa yang dikatakan Ibu Nena.
Dan saya rasa tugas saya sudah selesai sesuai dengan perintah Bapak.
saya sudah selesai
Uang buat kamu.
Untung tadi aku sempat mengikuti Nena.
Aku jadi bisa bertindak duluan dengan menemui detektif ini.
Dan menyuap dia untuk mengatakan kalau Surya menjual anaknya.
Ibu. Hatinya masih ada. Ibu.